Akibat remblong, sebuah truk kontainer bermuatan bahan baku pupuk tujuan Tanjung Perak, Surabaya.
Terbalik dan menimpa dump truck dari arah berlawanan di Jalan Raya Pantura Gresik Kamis pagi.
Meski tidak ada korban jiwa, namun evakuasi sopir truk yang terjepit kabin truk berjalan dramatis.
Proses evakuasi sopir truk tronton yang terbalik di jalur Pantura Daendels, Bungah, Gresik.
Kamis pagi berjalan dramatis. Setelah 3 jam, petugas dan warga akhirnya berhasil mengevakuasi.
Dua sopir kontainer dan dump truck yang masing-masing terjepit di dalam kabin.
Usai dievakuasi, kedua korban langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat karena mengalami luka serius.
Kecelakaan bermula saat truk kontainer yang dikemudikan Kardi Santoso mengalami remblong.
Agar tak menyasar ke warga, sopir membanting setir ke kiri hingga menimpa sebuah dump truck yang melaju dari arah berlawanan.
Sepeda motor yang kontainer ini, sehingga mungkin bantingnya terlalu tajam atau gimana, ngalesi itu sehingga terguling.
Setelah 3 jam proses evakuasi, kedua bangkai truk yang melintang di tengah jalur Pantura akhirnya berhasil dievakuasi.
Akibat peristiwa ini, dua jalur Pantura mengalami kemacetan panjang hingga 5 km.
Kita beralih ke berita pilkada.
Dua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur Kamis pagi menjalani tes psikologi selama hampir 5 jam di Graha Amerta, Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Keduanya mengaku dalam kondisi baik dan siap menjalani serangkaian tes kesehatan.
Dua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur, Khofifah Indar Parawansa, Emil Elistianto Dardak, dan Saifullah Yusuf.

Kamis pagi menjalani tes psikiatri di Graha Amerta Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Mereka menjalani serangkaian tes psikiatri, di antaranya tes kejiwaan dan tes wawancara.
Berlangsung selama hampir 5 jam, masing-masing calon mengaku tidak mengalami kesulitan apa pun.
Tes psikiatri ini juga diikuti calon bupati dan wali kota.
Semua cagup dan cawagup hari ini semua.
Jadi kelompok B ini Provinsi Jawa Timur ada 2 paslon, kemudian Kabupaten Probolinggo 3 paslon, kemudian Kota Mojokerto 4 paslon.
Kota Kediri 4 paslon.
Untuk hari ini pemeriksaan psikiater.
Usai tes psikiatri, pasangan calon dijadwalkan hari ini akan menjalani tes psikologi dan kesehatan di rumah sakit yang sama.